Kalimantan Utara memiliki potensi kekayaan sumber daya alam yang melimpah dari minyak bumi, gas alam, batu bara hingga energi baru terbarukan.
Kalimantan Utara diproyeksikan akan menjadi kekuatan ekonomi baru di tanah Kalimantan.
Dengan melihat potensi hingga posisi strategis provinsi di perbatasan ini, Kalimantan Utara optimis dapat mengejar sejumlah program prioritas pembangunannya.
Bahkan mungkin menjadi sumber penghasil energi untuk mensupport IKN Nusantara.
Lalu seperti apa upaya pemerintah Provinsi Kalimantan Utara bersolek guna menarik para investor?
Insight with Desi Anwar akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Berubah, maju, dan sejahtera.
Inilah visi yang menjadi tujuan pembangunan Provinsi Kalimantan Utara atau Kaltara.
Untuk menggapainya, pemerintah Provinsi Kalimantan Utara melakukan penguatan sektor pangan dan UMKM.
Melalui penguatan ini diharapkan terbentuk fondasi pasar pembangunan ekonomi kerakyatan.
Sehingga peredaran uang dapat dirasakan langsung oleh masyarakat.
Sebagai gerbang masuk IKN Nusantara, Kaltara siap menjadi daerah penyangga ibu kota dari sejumlah sektor.
Seperti pemenuhan kebutuhan sumber daya manusia hingga pasokan bahan makanan.
Di bidang energi, Kaltara juga dapat menyuplai ketersediaan energi, khususnya listrik di IKN Nusantara.
Sebab Kaltara telah dicanangkan sebagai daerah energi baru terbarukan.
Letaknya yang berada di ujung utara Indonesia juga berpotensi menjadikan Kaltara sebagai gerbang masuk ekspor impor negara-negara di Asia.
Wilayah perairan Kaltara berpotensi menjadi poros maritim baru karena sering dilintasi kapal barang dari Filipina, Thailand, Taiwan, Vietnam, China, bahkan Malaysia.
Sebagai salah satu provinsi termuda, Kalimantan Utara juga terus berupaya mengejar pembangunan secara masif, baik infrastrukturnya maupun sumber daya manusianya.
Lalu apa saja upaya dan strategi pembangunan di tanah Kalimantan?
Investasi ini. Saya sudah ditemani Gubernur Kalimantan Utara, Pak Zainal Arifin Paliwang, untuk membahasnya kali ini.
alhamdulillah kebanggaan baik
Sekali berjumpa dengan Pak Zainal.
Sebenarnya saya ingin sekali nih ke Kalimantan Utara, terus terang belum pernah kesampaian sana.
Tapi kostumnya luar biasa bagus sekali. Bisa cerita sedikit mengenai.
Kali kostum yang saya gunakan ini memang saya.

Untuk mengangkat UMKM yang ada di Kaltara, khususnya pembatik-pembatik Kaltara.
Di mana sebelumnya batik ini jarang digunakan.
Kemudian sinyal ini jarang juga mereka gunakan.
Tetapi saya memberi contoh.
Saya di mana-mana, acara apa pun, saya menggunakan batik Kaltara.
Kemudian saya selalu menggunakan sinyal.
Jadi di mana-mana pun orang melihat kalau singa itu berarti gubernur Kalimantan Utara.
Tapi sekarang ini sudah semakin banyak masyarakat di Kaltara yang menggunakan ini.
Bahkan dari pembatik-pembatik kewalahan menerima order. Order.
Dan setiap kabupaten punya kekhasan motif.
Kekerasan motif Tarakan motifnya beda.
Kemudian Malino, kemudian Tanah Tidung.
Bulungan itu beda.
Mereka punya kekhasan masing-masing.
Pada intinya corak yang selalu ada adalah corak sayur pakis.
Ini memang merupakan bagian dari tradisi dan budaya setempat atau bagaimana?
Karena pakis di sana itu di mana-mana bisa ditemukan.
Dan menjadi konsumsi sayur dari masyarakat.
Ya, dan ini kan juga mencerminkan kekayaan budaya khususnya di Kalimantan Utara.
Ini kan kearifan lokal yang kita selalu angkat.
Iya, bukan saja batiknya, tapi kan ada, saya lihat juga ada kalungnya.
Ini juga sudah saya pergubkan semua untuk setiap hari Kamis Jumat itu seluruh ASN wajib.
Wajib menggunakan batik dan aksesoris lainnya.
Gitu. Jadi saya di mana pun masuk kafe, masuk di mall, kemudian di nongkrong di mana, saya tetap tidak lepas ini.
Kecuali hanya mandi mungkin saya lepas.
Tapi bagus sekali.
Bangga buatan lokal ya.
Bangga Buatan Indonesia.
Ini ada yang menarik dari Kalimantan Utara.
Ini kan daerah perbatasan dengan Sabah dan Sarawak.
Dan ini salah satu provinsi termuda ya.
Ditetapkan pada tahun 2013 kalau tidak 2012.
Dan ulang tahunnya sekarang.
Yang sekarang Oktober, insya Allah yang ke-11.
Nah, ini mungkin bisa cerita sedikit Pak Gubernur.
Karena Pak Gubernur kan mulai menjadi gubernur tahun 2021 ya pada saat.
Dalam perjalanannya selama ini kira-kira apa?
Keunikan dari Kalimantan Utara ini, baik dari segi demografinya.
Karena kita lihat kan di sini banyak dari suku, agama, etnisitasnya juga banyak berbeda.
Dan juga dari komposisi kabupaten masing masing juga memiliki keunikan sendiri.
Bisa ceritakan sedikit, Pak.
Memang betul.
Jadi salah satu tantangan kita untuk geografis Kalimantan Utara.
Terutama.
Yang berbatasan langsung dengan Malaysia di Krayan.
Krayan itu di situ kondisi alam bagus sekali untuk pertanian.
Dan semua tanaman pertanian sayur mayur semua organik.
Tidak menggunakan pupuk pupuk kimia.
Kemudian yang menjadi hambatan di sana infrastruktur memang kita akui.
Karena sampai sekarang pun.
Jalan darat untuk tembus ke Krayan itu belum tembus.
Kilo itu menggunakan mobil double gardan lah, kalau yang selain itu tidak mampu.
Kilo itu saya tempuh 6 jam.
Bisa Mbak Desi bayangkan.
Jadi infrastruktur masih perlu diperbaiki ya.
Tapi selama 10 tahun ini menjadi provinsi itu apa yang dirasakan sebenarnya?
Apakah ada kemajuan yang
Saya kira kita berusaha.
Setiap tahun kita berusaha meningkatkan PAD kita.
Kemudian setiap tahun kita meningkatkan infrastruktur yang harus kita bangun.
Kemudian juga kita berupaya untuk membangun gedung gedung kantor yang selama ini ngontrak dan sebagainya.
Dan ya alhamdulillah selama saya memimpin Kalimantan Utara.
Korem sudah ada.
Yang pasti yang pertama Polda sebelum saya jadi gubernur.
Karena dulu kan Wakapolda.
Saya Wakapolda 2 tahun.
Membangun Polda bersama Bapak Indrajit waktu itu Kapolda.
Selama setahun kami membangun dan alhamdulillah diresmikan oleh Pak Kapolri.
Saat itu Pak Tito yang sekarang Mendagri.
Jadi saya bersyukur ya selama saya memimpin pengadilan tinggi negeri sudah ada.
Pengadilan tinggi agama juga sudah ada.
Kejaksaan Agung sudah ada keputusan Presiden untuk Kalimantan Utara.
Jadi alhamdulillah sudah lengkap untuk.
Sudah lengkap ya ini.
Ya, untuk ke depannya juga ini penting.
Apalagi kita kan sangat kita ada pada perbatasan itu.
Berbatasan dengan Malaysia.
Tapi tadi menarik ya.
Karena dulu kan Pak Gubernur kan Wakapolda selama 2 tahun ya kalau tidak salah di Kalimantan Utara.
Dan juga asalnya itu sebenarnya kan dari Sulawesi Selatan.
Nah, ini mungkin mencerminkan keunikan dari daerah Kalimantan Utara itu sendiri.
Banyak pendatang ya di sana.
Sering menggambarkan Kalimantan Utara ini sama dengan miniatur Indonesia.
Semua suku ada di sana, di Kalimantan Utara.
Semua agama ada di sana.
Tapi alhamdulillah kerukunan antar umat beragama, kemudian antar etnis, suku bangsa yang ada di sana.
Semua guyup rukun.
Kita selalu mengadakan pertemuan-pertemuan dengan kelompok-kelompok etnis suku yang ada di sana.
Kita sering sharing untuk hal hal apa yang harus kita buat untuk Kalimantan Utara ini.
Supaya Kalimantan Utara bisa jauh lebih baik, jauh lebih meningkat.
Dan sesuai dengan visi misi saya bersama Pak Jansen Tipapadan.
Pak Jansen, wakil gubernur saya.
Bahwa kami mau Kalimantan Utara ini berubah.
Maju dan sejahtera. Ya.
Karena sumber daya alamnya kan luar biasa.
Luar biasa berlimpah dan juga kalau kita bisa lihat ini secara geografis kan jantung atau paru-paru dari dunia ya.
Ini ada di Kalimantan. Tapi.
Wakapolda selama 2 tahun ketika itu dan kemudian menjadi gubernur pada tahun 2012.
Pak Zainal, apa yang dilihat ya tantangan terbesar ketika menjadi Wakapolda?
Dan ketika menjadi gubernur, apa ini yang menjadi semacam landasan untuk prioritas dalam mengurus provinsi?
Jadi memang sewaktu saya menjabat Wakapolda beberapa hal yang saya lihat kenapa kok lambat sekali ya.
Pertumbuhan ekonomi, kemudian pembangunan ya.
Jadi itulah tantangan buat saya maju.
Untuk bagaimana saya berupaya sekuat tenaga saya, sekuat pikiran saya.
Untuk mencurahkan seluruhnya.
Untuk Kalimantan Utara supaya Kalimantan Utara ini tidak tertinggal dengan provinsi lain.
Jadi upaya-upaya saya lakukan ada lobby-lobby ke kementerian.
Ya, lobby-lobby ke teman-teman saya yang ada di Jakarta yang punya modal besar.
Untuk mari kita ke Kaltara.
Mari berinvestasi di Kaltara.
Dan ya alhamdulillah saat ini sudah banyak sekali investor yang melirik.
Bahkan banyak yang kita.
Nah, ini kita istirahat sebentar.
Berubah, maju dan sejahtera.
Berubah, maju dan sejahtera. Sejahtera.
Kita istirahat sebentar, Pak Zainal.
Tapi kita tetaplah bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar di studio.
Saya ditemani Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang.
Kita membahas mengenai progres pembangunan di Tanah Kaltara.
Ini sebuah provinsi yang berusia baru saja.
Tahun ya pada bulan Oktober tahun ini.
Tapi tentu saja memiliki segudang potensi.
Mungkin saat ini masih banyak yang harus dikerjakan untuk dikembangkan.
Pak Gup, tadi Kaltara motonya berubah.
Maju dan sejahtera.

maju dan sejahtera
Kalau kita lihat yang namanya Kalimantan ini menjadi pusat perhatian sekarang.
Karena kita memiliki IKN Nusantara, ibu kota negara yang baru.
Ini kan tidak jauh ini dengan Kalimantan Utara.
Mungkin dari perspektifnya Pak Gup ini mengenai keberadaan dari potensi IKN ini.
Dan kira-kira apa yang ingin menjadi kontribusi.
Atau bagaimana memanfaatkan.
Ataupun mendapatkan istilahnya kebaikan lah dengan adanya ibu kota negara yang baru ini?
Jadi Kaltara ini gerbang.
Pintu masuknya untuk ke IKN.
Di samping gerbang juga penyangga.
Kalimantan Utara ini untuk mendukung IKN yang paling pasti adalah energi terbarukan.
Jadi ini prioritas yang disiapkan untuk menopang.
Masalah kelistrikan nanti.
Bisa cerita apa saja upayanya dan apa yang dipersiapkan?
Jadi upaya-upaya bahwa potensi sumber energi terbarukan di Kaltara dengan sungai-sungai yang Kaltara miliki.
Itu lebih kurang potensi untuk kelistrikannya 22.000 megawatt.
Megawatt dan ini semua terbarukan kan?
Bulan 3 kemarin Pak Presiden sudah peletakan batu pertama.
Ya, groundbreaking untuk pembangunan PLTA di Mentarang.
Di Mentarang itu kapasitasnya lebih kurang 9.000 megawatt.
Tapi nanti total potensinya 22 ribu megawatt itu di mana mana saja?
Sungai Mentarang yang tadi, kemudian Sungai Kayan, Sembakung, Sajau.
Itu beberapa potensi sungai yang bisa menghasilkan energi terbarukan, yaitu PLTA.
Dan yang di Mentarang ini yang Bapak Presiden peletakan batu pertama kemarin.
Itu merupakan sumber listrik yang terbarukan.
Sudah mulai berjalan.
Iya, sejak bulan 3 Pak Presiden groundbreaking.
Dan itu berjalan sekarang.
Progres lebih kurang 5 tahun.
Lima tahun, 6 tahun selesai.
Dan bendungan yang ada di Mentarang ini adalah bendungan yang tertinggi nomor 2 di dunia.
Ketinggian damnya itu 200 meter.
Yang pertama adalah Cina.
Kalimantan Utara alhamdulillah merupakan bendungan yang tertinggi di dunia nomor
Iya, dan ini semua kan tadi dikatakan oleh Pak Gubernur sudah banyak yang tertarik ya berinvestasi.
Investasi atau funding yang diperlukan untuk mengembangkan PLTA ini, Pak Gub?
Dari mana mana saja sekarang?
Kita ada beberapa pengusaha lokal pribumi.
Mereka join dengan perusahaan dari China.
Kemudian join dari Sarawak Energy, ya.
Beberapa lagi dari nanti Taiwan.
Banyak sekali yang melirik untuk energi terbarukan ini.
Ini akan bisa mensupport kelistrikan di kawasan industri hijau nanti di Kabupaten Bulungan.
Dan kita juga bisa ke IKN.
Bisa mensupport ya untuk energi terbarukan di IKN.
Yang dikaitkan semua harus ini berbasis Energi terbarukan. energi terbarukan.
Dan juga kalau apa namanya, plus nanti kita bisa jual ke Malaysia juga bisa.
Itu bisa nanti menggunakan kabel bawah laut untuk mengganti pembangkit listrik yang ada di Jawa.
Yang bersumber dari misalnya solar dan batu bara.
Ya, memang ini sangat penting karena ya kita harus mengarah kepada energi terbarukan.
Kita sudah tidak sustainable lagi dengan bergantung kepada batu bara.
Di samping energi terbarukan, selain sungai atau air, apa apa lagi yang menjadi potensi?
Dari alam yang bisa di.
Kita di sana ada emas.
Kemudian juga ada sedikit boksit ya, boksit ya ada.
Kemudian pasir dan sebagainya cukup menjanjikan.
Hanya memang untuk bahan batu yang dari bebatuan.
Kita memang ada gunung di sana.
Kalimantan Utara nggak ada gunung.
Yang ada hanya Bukit Kapur.
Dan Bukit Kapur ini kami tidak akan ganggu.
Kami akan pertahankan.
Tapi ini yang penting juga menjaga lingkungan hidupnya kan Pak Gubernur ya.
Apalagi kita memiliki target untuk mengurangi emisi.
Dan saya lihat dengan adanya energi terbarukan ini, kalau Kalimantan Utara bisa menjadi contoh untuk sebagai supplier energi terbarukan akan menjadi sangat penting.
Sumber daya di darat.
Kita ada di sana 13 pabrik kelapa sawit yang mana juga bisa masyarakat ya berkontribusi di situ.
Iya, kita sebagai salah satu eksportir terbesar ya dari palm oil atau sawit.
Ini untuk menyangga IKN apa apa lagi yang nanti bisa di.
Selain listrik, kita juga mempersiapkan sumber daya manusia yang ada di Kaltara.
Kalau tidak salah berapa 800 ribu sekarang populasi?
Kemudian yang kita siapkan di sana adalah bagaimana kita bisa mensupport sayur mayur nanti.
Di bidang pertanian, di bidang peternakan, daging nanti.
Kita sudah mulai ini membuat kelompok kelompok tani.
Kemudian juga petani milenial.
Kita sudah siapkan mereka untuk bisa.
Bekerja untuk bagaimana nanti untuk masalah sayur dan sebagainya, daging kita bisa support dari Kalimantan Utara ke IKN.
Jadi sudah ada pasarnya lah istilahnya.
Sudah ada captive marketnya.
Kalau sekarang ini bagaimana ini pertanian di Kalimantan Utara dan ini kan motonya agar sejahtera.
Dari pertanian yang sekarang kita kembangkan untuk membuat beberapa agroagrowisata.
Ya, kemudian membantu petani-petani milenial, kelompok-kelompok tani dengan bantuan-bantuan dari APBD.
Ataupun mungkin dari Menteri Pertanian dari APBN untuk memberikan bantuan ke petani-petani ini berupa bibit-bibit bibit.
Sehingga saya sampaikan kepada mereka, manfaatkan semua lahan yang ada di pekarangan, ada di mana-mana kita manfaatkan untuk diberdayakan.
Jangan dianggurkan itu tanah.
Dan kalau bisa organik kan tadi.
Jadi memang harus bersinergi pertanian dengan peternakan.
Karena ya, dari kotoran-kotoran peternakan ini bisa diolah menjadi pupuk organik.
Jadi yang untuk mensupport IKN dari segi energi terbarukannya, listriknya, dari pangannya, mungkin sayur mayur dan lain sebagainya.
Tapi apa kira kira dampak positifnya yang akan dimiliki atau didapati oleh
Kaltara dengan adanya nanti suatu hari sebuah kota dengan jumlah penduduk yang jauh melebihi jumlah penduduk yang ada di Kaltara?
Banyak sekali dampak positif yang akan diterima Kaltara.
Yang mana juga jarak antara IKN dengan Kaltara tidak terlalu jauh.
Kemudian yang jelas dampak terhadap ekonomi masyarakat di Kalimantan Utara.
Yang misalnya mereka sebelumnya hanya bisa menjual.
Sayur ataupun daging di pasar lokal.
Sekarang bisa mereka untuk mengirim ke IKN.
Itu dampak positifnya.
Kemudian juga kedekatan IKN dengan Kaltara juga nama Kaltara bisa terangkat.
Dan beberapa faktor lagi yang sangat menguntungkan untuk Kalimantan Utara.
Ya, jadi prospektif.
Tapi ngomong ngomong berapa sekarang pertumbuhan Kaltara, apakah di atas rata rata nasional atau masih di bawah Pak Gup?
Sudah di atas nasional.
Sudah di atas rata-rata. Kita.
Inflasi juga kita.
Inflasi bisa masih ditekan.
Di bawah nasional kita.
Bagus kalau begitu, jadi sehat lah.
Kita istirahat sebentar.
ya boleh mbak desy
Tapi kita lanjutkan sesaat lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar di studio CNN Indonesia, ada Gubernur Kalimantan Utara Zainal Arifin Paliwang.
Kita berbicara mengenai potensi ekonomi khususnya Kaltara.
Dan tadi sudah disebut sudah ada beberapa yang bisa dijadikan penopang bagi ibu kota Nusantara yang di seberang jalan.
Tapi potensi potensi lain, kalau tidak salah Pak Gubernur, katanya di sana rumput laut itu menjadi salah satu primadona dari penghasil inilah.
Mungkin tadi bisa cerita mengenai saya bicara masalah di darat ya. Sekarang potensi di perairan di laut ya.
Potensi yang sangat besar sampai saat ini diakui beberapa pengusaha rumput laut.
Bahwa rumput laut Kaltara ini merupakan rumput laut yang sangat punya kualitas bagus.
Jadi berbeda ya dengan rumput laut di daerah
Ya beda, pasti beda.
Yang membuatnya?
Ya mungkin posisi tanam di lautnya nanti atau mungkin air lautnya yang sangat mendukung untuk Kaltara untuk tumbuhnya rumput laut yang lebih baik, yang punya kualitas.
Karena potensi rumput laut di Kalimantan Utara satu bulan itu bisa 600 ton.
Dan ini semua berbasis apa UMKM atau termasuk?
Kelompok tani rumput laut, mereka punya kelompok tani rumput laut, itu posisi di Tarakan, kemudian yang paling besar di wilayah Nunukan, Sebatik.
Ini diolah untuk apa? Atau di?
Setelah panen hanya dikeringkan saja dengan kadar air tertentu, baru mereka kirim.
Hanya di Surabaya, Makassar maupun di Jakarta.
Karena di beberapa tempat di Surabaya, kemudian di Makassar maupun di Bekasi, saya sudah pernah datang ke sana melihat pabrik rumput laut untuk menjadi powder.
Ya, dari pabrik itu dari Kaltara.
Dan ini tentu saja menjadi sumber ya penghasilan.
Penghasilan daripada petani rumput laut yang ada di Kalimantan Utara.
Dan selain itu udang, ya, udang, kepiting, kemudian bandeng, kemudian ikan laut yang punya nilai jual tinggi untuk diekspor.
Nah, ini bagaimana ke depan akan dikembangkan seperti apa?
Karena selalu kan kalau presiden bicara mengenai membuat.
Karena ini yang akan berkaitan dengan peningkatan kesejahteraan pada petani maupun.
Ya, makanya saya selalu mengajak para investor, mari berinvestasi di Kaltara, khususnya di bidang perikanan.
Karena memang kita butuh cold storage yang cukup ya, karena saat ini cold storage masih kurang.
kalsurit masih kurang
Ya, kemudian untuk hatchery juga kita butuh.
Ini
Bibit yang kualitas, karena kita tiger yang kita fokuskan.
Udang ini tiger prawns gitu.
Itu nilainya tinggi loh.
Dan di Kaltara itu semua tambak yang memelihara itu bandeng maupun udang itu organik semua, Mbak Desi.
Tidak pernah dikasih pakan.
Jadi dilepas ke tambak, nanti 3 bulan 4 bulan mereka lihat udah bisa panen, panen.
Ya, jadi nilainya lumayan tinggi ya.
Di samping dari petani ini tidak terlalu banyak mengeluarkan biaya, hanya untuk pembelian daripada bibit yang akan dilepas ditambak itu aja.
Setelah itu mereka tinggal.
Jadi ini untuk investor khususnya, kira-kira siapa-siapa saja investor di lirik, Pak Gup?
Lokal, internasional, dan apa kemudahan yang Pak Gup berikan?
Ya karena juga investasinya juga kan tidak terlalu besar banget gitu kan.
Kemudian yang kita harapkan adalah bagaimana hasil petani-petani tambak ini bisa ditampung oleh mereka untuk diekspor ke luar negeri.
Nah, kalau tidak salah food estate juga merupakan bagian dari ini ya, strategi untuk.
Meningkatkan perekonomian di Kalimantan Utara. Ini kira-kira bagaimana sekarang progresnya dalam membangun food Ya, kita memang
Sudah mempersiapkan ya lahan-lahan untuk food estate ini.
Kita buat semacam klaster gitu, Mbak Desi.
Misalnya di Malino itu misalnya sorghum ataupun tanaman-tanaman yang cocok dengan hawa di sana.
Kemudian di Nunukan jagung.
Kemudian di Bulungan.
Kita buat klaster-klaster gitu padi, termasuk buah-buah semangka dan sebagainya.
Dan ini semua harus organik dan sustainable ya dan pengelolaan.
Kita upayakan tidak menggunakan yang kimia-kimia. Iya.
Penting ini agar menjaga lingkungan hidup itu sendiri.
Jadi kalau kita lihat dari profil sektor perekonomian di Kaltara ini, apa apa saja yang leading tadi ya di situ?
Yang paling utama itu apa apa saja, Pak Gup?
Di situ kan ada rumput laut, ada perikanan, ada pertanian.
Tapi kan ada juga dalam membangun energi dan lain sebagainya.
Yang mana sumber penghasilan yang sangat potensial dari ini semua?
Sumber penghasilan yang sangat potensi sebenarnya kalau dikelola dengan baik itu adalah di perikanan juga.
Bagus ya.
Ya, seperti saya sampaikan tadi bahwa potensi kita ini luar biasa untuk kepiting.
Kepiting itu bisa produksi sebulan sampai 600 ton juga.
Kemudian bandeng lebih kurang demikian juga.
Hanya memang kita sekarang lagi mencari investor untuk bisa membantu untuk.
Supaya mereka tertarik berinvestasi.
Ini bagaimana effortnya selama ini, Pak Gubernur? Apa apa saja yang sudah dilakukan ini?
Ya kita sudah.
Jadi kemudahan-kemudahan apa saja yang bisa diberikan?
Yang pasti kalau mereka mau berinvestasi di Kaltara, semua.
Dokumen yang dibutuhkan, syarat yang dibutuhkan, kami akan backup.
Ya, untuk perizinan juga dimudahkan.
Tidak.
Jangan dibuat sulit.
Dan tidak ada pungli segala.
Dan itu memang harus menciptakan iklim usaha yang baik.
Tapi kalau dari infrastruktur, nah tadi dikatakan masih menantang ya.
Apa apa saja dari segi infrastruktur yang dibutuhkan, apalagi nanti kalau kita menggait investor kan pasti mereka ingin menjalankannya kan dengan mudah ya.
Nah, infrastruktur penting.
Apa yang menjadi prioritas?
Memang menjadi prioritas saya koneksi ya antar kabupaten dengan kabupaten.
Kemudian kecamatan dengan kecamatan yang banyak memproduksi hasil hasil pertanian itu.
Dan saya juga berusaha untuk bagaimana masyarakat ini kita berikan pembinaan.
Memberikan pengetahuan masalah perikanan maupun pertanian untuk lebih meningkatkan hasil yang mereka.
Jadi dari segi SDM-nya juga.
Betul sekali ya.
Tapi kalau jalannya, kondisi jalan, ini kapan kira-kira supaya tidak berapa jam lagi kalau sampai ke perbatasan itu?
Nah, saya insya Allah nanti Juli ini saya akan coba berangkat dari Malino ke Krayan.
Itu mungkin saya menginap 2 malam di sana.
Saya akan.
Menyampaikan ke masyarakat Kaltara khususnya bahwa sudah tembus loh ini.
Yang selama berapa puluh tahun tidak pernah tembus.
Dan terima kasih kepada Menteri PUPR yang selalu memperhatikan.
Yang selalu jalan ini diberikan anggaran untuk bisa.
Sembilan bahan pokok ini bisa kita capai melalui darat.
Karena selama ini harus dengan pesawat saja.
Moda transportasi yang digunakan pesawat.
Termasuk juga LPG di sana kasihan.
Ya, juga sangat susah.
Ya, kita bisa bayangkan saat COVID, semen satu sak itu 1.200.000 satu sak.
Luar biasa ini gara-gara ini ya, biaya logistik dan transportasi sangat tinggi.
Jadi infrastruktur ini penting sekali.
Sangat penting ya untuk mobilisasi orang maupun barang khususnya.
Tapi anggaran khusus ini masing-masing kabupaten seberapa besar Pak Gub melihat ini digunakan khusus untuk membangun infrastruktur? kalau melihat
APBD kabupaten, provinsi yang ada sekarang ini kita memang belum sanggup lah untuk membiayai.
Memang harus ada campur tangan dari pemerintah pusat.
Iya, makanya sering-sering ke Jakarta nih. Iya. Untuk.
Melobi-lobi supaya bisa mendapat anggaran untuk akses jalan ini bisa.
Iya. Dan kita juga harapkan mungkin ada imbas yang positif secara infrastruktur terhadap keberadaan Kaltara.
Ini sudah ada, ini kira-kira sudah kelihatan bagaimana kesejahteraan Kaltim.
Kesejahteraan pasti dengan konektivitas antar kecamatan, antar kabupaten.
Saya yakin hasil hasil petani dari pertanian itu bisa diangkut dan akan meningkatkan.
Dan juga akan mengurangi cost ya.
Penting sekali kita istirahat.
Bisa bayangkan kalau naik pesawat berapa biayanya.
Dan juga boros ya dari segi.
Carbon yang emisi yang kita keluarkan.
Kita istirahat sebentar, Pak Gup.
Masih ada segmen berikutnya dalam Insight with Desi Anwar.
Tetaplah bersama kami, kami akan segera kembali. Anda bersama Insight with

Tapi juga ini merupakan beranda ke negara tetangga kita.
Etalasenya Indonesia ini kita kata.
Di sini kita dempetan dengan Sabang dan Sabah dan Sarawak ke Malaysia.
Negara tetangga tercinta.
Tentu saja ini untuk menjaga perbatasan.
Untuk sebuah daerah yang memang berurusan dengan sudah wilayah.
Sempat jadi Wakapolda dulu ya.
Selama 2 tahun.
Apa tantangan dan juga yang harus
Kita mengelola daerah perbatasan.
Tantangan yang utama adalah.
Fasilitas yang dimiliki oleh aparat.
Keamanan khususnya yang bertugas.
Berbatasan itu sangat sangat kurang. Sangat.
Untuk kapal patroli.
Polairut juga demikian.
Masih kurang sarana itu.
Karena jalan-jalan masuk.
Ini cukup banyak, khususnya di Sebatik.
Maupun di Nunukan.
Oh, jadi ini daerah yang rawan terhadap penyelundupan penyelundupan.
Ya, baik itu orang.
Maupun barang ataupun narkotika.
Itu kalau tanpa.
Ya, ada saja yang lolos.
Ketika menjadi Wakapolda.
Saya alhamdulillah waktu Wakapolda 2 tahun.
Mengamankan 200 kilo.
Jadi ini cukup ya.
Besar kan ini kita perbatasannya kan.
Itu yang berhasil.
Dan dipatroli.
Cukup panjang ya.
Belum lagi perbatasan di darat.
Kemarin rekan kita dari Pamtas.
Yang mereka bisa tangkap.
Ini kan dengan menyelamatkan.
Berapa puluh kilo.
Menyelamatkan beberapa generasi muda.
ini luar biasa

Ini sangat membahayakan juga kan.
Ini berarti juga bukan saja hanya penyelundupan narkoba.
Tapi kan juga bisa saja kejahatan.
Atau perdagangan orang.
Perdagangan orang dan lain.
Ini bagaimana menurut Pak?
Pak Gup, cara mengamankan yang ideal.
Dan apa apa saja fasilitas tadi yang kurang ini.
Yang perlu ditambah?
Sementara ini kita selalu koordinasi dengan.
Aparat terkait yang.
Tugas untuk menjaga di perairan.
Dengan angkatan laut.
Yang memiliki fasilitas speedboat.
Untuk melakukan pengawasan dan penjagaan.
Pantai ini dan juga.
Teman-teman dari TNI AD itu.
Pamtas dipatok-patok.
Perbatasan yang ada di wilayah darat.
Jadi ini paling tidak.
Untuk mengamankan lah istilahnya.
Tapi sebenarnya kan kita kalau ber.
Dempetan dengan negara tetangga.
Ada juga manfaatnya.
Biasanya di situ jadi semacam.
Potensi pertumbuhan ekonomi juga kan ya. Apa kira-kira ya?
Sudah dari dulu masyarakat. Ada pertukaran.
Yang di perbatasan ini.
Sebelum terbentuk Kaltara masih bersama.
Kaltim juga sudah sering melakukan.
Ya, sebenarnya kan masyarakatnya kan sama.
Ini hanya karena kebetulan saja kita penjajahnya agak berbeda.
Bahasa juga sama.
Dulu sebenarnya ini bagian Malaysia karena mereka.
Dijajah oleh Inggris.
Sementara kita dijajah oleh Belanda, tapi sebenarnya.
Kan masyarakatnya kan satu rumpun.
Betul, betul sekali. Nah, ini kan potensi kan sebenarnya yang bisa di.
Dan mereka juga masih.
Yang ada di antar perbatasan itu.
Seperti di daerah.
Krayan itu di wilayah Malaysia itu juga.
Bahasanya menggunakan bahasa Dayak.
Jadi selama ini rukun ya, tidak ada masalah.
Ya, tidak ada masalah. Iya.
Saling menguntungkanlah kedua.
Tempat ini. Dan kita bersyukur bahwa.
Kita di wilayah perbatasan.
Untuk PLBN kita.
Dan saya memang menyampaikan kita harus.
Lebih bagus dari Malaysia.
Tapi banyak Kalau Malaysia itu buat.
Dua lantai ya Indonesia empat lantai.
Harusnya. Kita kan negara yang jauh lebih besar juga.
Kita jangan kalah.
Tapi banyak ini pertukaran.
Dari segi ekonomi perdagangan.
Dan apa apa saja ini.
Lalu lintas antara dua.
Dua negara ini.
Kita sudah ada kerjasama dengan Malaysia.
Masalah sosial, ekonomi, dan perdagangan.
Kita selalu melakukan.
Kerjasama, kemudian juga rapat-rapat.
Kalau tahun ini di Indonesia.
Ya, tahun berikutnya di Malaysia.
Itu selalu kita lakukan.
Masalah-masalah yang terjadi di kedua.
Apalagi mencegah seperti itu.
Perdagangan orang dan lain sebagainya.
Antisipasi khususnya narkotika.
Karena ini akan merusak generasi kita.
Dan Indonesia kan sekarang menjadi.
bukti kota indonesia
Jadi pasar ya bagi.
Tapi dengan Malaysia nya kan.
Dengan aparat keamanan Malaysia.
Bekerja sama dengan baik.
Apakah mungkin fasilitas mereka lebih.
Lengkap atau lebih baik dalam menjaga.
Perbatasan ini bagaimana?
Jadi perbatasan ini.
Terlalu banyak seperti saya sampaikan tadi.
Terbanyak tempat-tempat.
Lokasi-lokasi yang bisa didarati.
Jadi sangat mudah sebenarnya.
Tapi harusnya kita bisa minta dengan ini.
Polisi air Malaysia.
Untuk menjaga supaya.
Tidak terjadi. Ya, dengan Marine Police juga kita ada.
Apa namanya, patroli bersama di.
Kalau di daratnya sendiri kira-kira.
Tantangan terbesar dari segi keamanan.
Maupun ini kan masyarakatnya kan cukup majemuk ya.
Luas provinsinya kan.
Sangat sangat luas dibanding dengan.
Kalau saya bandingkan dengan.
Dengan provinsi yang ada di misalnya Jawa.
Kaltara itu luasnya sama dengan.
Jawa Barat, Jawa Tengah.
Dengan jumlah populasi 740 ribu.
Tapi insya Allah dengan banyaknya kegiatan.
Proyek yang akan.
Jalan di Kaltara.
Tahun depan mungkin sudah bisa di atas 1 juta.
Karena kebutuhan tenaga kerja itu.
Di atas 300 ribu nanti.
Ini perintah Bapak Presiden.
Luasannya itu 30 ribu hektar.
Dan harus dijaga itu.
Kita bisa bayangkan 30 ribu hektar.
Sekarang ini baru 11.000.
Saya pernah masuk di Gresik hanya 3.000.
Saya lihat begitu luasnya, gimana nanti 30.
Kalau di Jawa ya tanah kan semakin susah.
Dan semakin sulit. Jadi.
Potensi dalam memanfaatkan.
Dengan baik ya, alam ini sangat sangat besar.
Tapi selama ini dengan.
Kabupatennya ada empat kabupaten di
Ya, 4 kabupaten, satu kota.
Itu Pak Gup bagus ini hubungannya.
Semua program yang ada di.
Juga kita selalu membantu.
Karena kita juga setiap tahun memberikan.
Dana bantuan ke kabupaten kota.
Kemudian juga kita juga.
Untuk kegiatan-kegiatan di.
Kabupaten yang mana.
Kalau mereka anggarannya yang.
Kurang ya kita bantu.
Untuk memberikan bantuan keuangan.
Jadi cukup ini ya.
Kalau kita nggak belusukan, bagaimana kita bisa tahu?
Apa yang dibutuhkan masyarakat.
Dengan baik ya.
Kita masih ada satu segmen lagi, Pak Gup.
Jadi tetaplah bersama.
Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Dan Gubernur Kalimantan Utara.
Masih bersama saya, tadi kita membahas.
Mengenai pentingnya penjagaan di daerah.
Perbatasan, tapi juga yang tidak kalah penting adalah.
Ini paru-paru dunia.
Dan juga kita harapkan.
Miliki juga menjadi bisa.
Menyerap ini karbon.
Dunia sekarang produksi.
Termasuk Indonesia, jadi gas rumah.
Kaca ini menjadi ancaman bagi kita.
Tapi saya lihat ini Kalimantan dengan.
Dan juga dengan wilayahnya begitu besar.
Ini bisa menjadi jawaban bagaimana kita.
Membersihkan lingkungan dengan.
Menyerap karbon emisi.
Akhir-akhir ini orang tuh.
Sering bicara mengenai ini.
Sebagai yang bisa berhasil.
Untuk menyerap karbon.
Dan membersihkan karbon ini harusnya ada.
Nilai lebih ya. Mungkin Pak.
Gup, ini jadi salah satu potensi.
Sumber ekonomi yang kita.
Potensi sumber ekonomi salah satunya ini.
Bagi negara-negara yang.
Yang akan membeli.
Dan sudah ada.
Empat lima perusahaan yang mengajukan.
Untuk bisa berkontribusi.
Saya bilang silahkan, yang penting.
Manfaat untuk masyarakat saya.
Cukup besar untuk Kalimantan Utara.
1 juta hektar lebih. 1 juta.
Ini harus dipelihara loh Pak.
Dan itu masyarakat menjaga.
Hutan ini dari beberapa.
Yang di pinggir hutan Mentara.
Mentarang ini sangat konsisten.
Untuk menjaga hutan yang ada.
Di Kabupaten Malino gitu.
Nah, mangrove ini salah satu yang paling baik untuk menyerap karbon. itu paling Besar.
Nah, ini bagaimana?
Bagaimana rencana.
Atau menanam mangrove yang lebih dahsyat lagi.
Ke kepala dinas.
Tumbuhan apa saja?
Kemudian khusus mangrove.
Kita sudah di atas.
Tutupannya itu sudah.
Ada program yang akan saya buat.
Tambak-tambak yang ada.
Di Kaltara itu kan di tengahnya.
Sehingga nanti di tengah-tengah tambak itu akan kita tanami mangrove semua.
Karbon yang ada di Kaltara.
Ini kan cukup besar ya.
Pasti melibatkan masyarakat lokal.
Karena mereka juga yang memiliki.
Paling paham ya cara merawatnya.
Dan juga kearifan lokalnya harus di.
Ini bagaimana kalau ada
Masukan dari dan keterlibatan dari masyarakat.
Adat khususnya karena.
Di sini kalau kita lihat demografinya kan.
Juga suku Dayak kan salah satu yang terbesar.
Jadi memang kita.
Bersinergi dengan masyarakat masyarakat.
Sungai maupun pesisir.
Mangrove ini jangan selalu.
Kita juga menghimbau untuk.
Supaya yang kita sudah.
Dirawat, dijaga, ya, betul.
Dan sudah beberapa perusahaan.
Akan membantu membiayai untuk.
Penanaman mangrove di Kalimantan Utara.
Dan untuk ke depan.
Untuk karbonnya. Dan perusahaan-perusahaan.
Yang masuk juga harus paham bahwa.
Ini semua harus sustainable kan.
Memang merupakan bagian dari.
Kepedulian terhadap lingkungan.
Tapi juga untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat lokal.
Nah, carbon trading kan dari harga ya.
Mungkin nggak terlalu banyak mengenai.
Sekarang yang ada khususnya.
Untuk karbon di Indonesia.
Pak Gup, sudah ada kira kira diskusi seperti apa?
Dan juga investor yang.
Tertarik untuk masuk itu dari mana saja?
Dan sudah tahap mana?
Investor yang tertarik. Dan berapa mereka menilai karbon?
Kemudian dari Singapura.
Mereka sudah mempersiapkan.
Semua dokumen-dokumen yang dibutuhkan.
Dan saya juga perlu tambahkan.
Mbak Desi, bahwa.
Di Kaltara juga akan dibangun.
Hijau semua.
Ini semua dalam.
Ini sudah tahap.
MOU atau sudah ada?
Baru kita mau tahap MOU.
Kemudian juga kita sudah.
Siapkan untuk lahannya.
Ke depan juga untuk.
Kemudian pabrik mobil.
Listrik dan sebagainya akan ada di Kaltara. Ya, ini.
Menjadi cita-cita Indonesia dengan EV.
Kita ingin menjadi sumber untuk.
Dan saya ingat betul apa yang dikatakan.
Pak Presiden saat bulan Maret lalu.
Merupakan masa depannya Indonesia juga.
Jadi harus dirawat dari sekarang.
Kawasan hijau ini penting. Sekarang ada namanya.
Kawasan industri hijau.
Industrial Park. Ini bisa cerita sedikit.
Dengan kira kira visi ke depannya seperti apa?
Dan apa apa saja kalau kita bicara.
Mengenai kawasan industri hijau.
Ini sebenarnya kan dulu sudah.
Sebelum saya gubernur sudah memang.
Ini yang dibuat kawasan dulu.
Nah, ini antara ayam dulu atau telur dulu.
Tapi alhamdulillah.
Kalau kita kerjakan bersamaan.
Bapak Presiden juga sudah.
Peletakan batu pertama.
Untuk dimulainya kawasan.
Seberapa besar nanti kawasan ini? 30 ribu hektar. 30 ribu hektar itu.
tiga puluh hektar yang saya sampaikan tadi
Dan di situ ada tiga dermaga.
Internasional yang akan.
Di samping itu juga ya pasti.
Akan dengan adanya kawasan ini.
Akan berdampak kepada masyarakat.
Yang ada di Kalimantan Utara.
Ya, dampaknya kita harapkan kan positif.
Tapi negatifnya juga ada kan mungkin.
Kita tidak menutupi negatifnya.
Tapi saya kira lebih banyak positifnya.
Berupaya untuk bisa.
Tidak ada negatifnya lah.
Kalau ada pertumbuhan perkembangan.
Ini kan industrial park, jadi.
Berarti banyak aktivitas.
Dan proyek di sana.
Setempat tentu saja.
Pak Gubernur sendiri melihat ini.
Dengan IKN sudah diambang pintu.
Tahun ke depan.
Seperti apa Kaltara?
M-nya, idealnya itu seperti apa?
Dampak dengan adanya.
IKN di Kalimantan Timur.
Yang notabene kami berbatasan langsung.
Seperti saya sampaikan tadi bahwa.
Akan ada untuk.
IKN ini peluang sangat.
Kaltara ini selalu mempunyai kontribusi.
Dengan keberadaan IKN ini.
Dan PR sebagai gubernur.
Paling tidak untuk beberapa tahun terakhir ini.
Paling utama adalah mempersiapkan SDM.
Kemudian khususnya bahasa, Mbak Desi.
Ya, jadi saya prioritaskan untuk.
Selain dia punya kemampuan di bidang mesin misalnya.
Mereka kita bekali juga dengan bahasa Mandarin.
Dan bahasa Inggris.
Belum lagi kita berbatasan dengan.
Malaysia yang mereka fasih ya.
Dalam bahasa Inggris juga.
Kemudian nanti di kawasan KIPI juga ini kan.
Alat-alat itu semua.
Kalau dia tidak bisa bahasa Mandarin.
Bagaimana dia mau mengoperasionalkan.
Jadi kita juga siapkan.
Anak-anak kita di Kaltara.
Yaitu memberikan kursus gratis.
Jangan sampai mereka tergantikan.
Pak Luhut sudah.
Untuk melakukan pelatihan bahasa ini.
Itu gratis semua.
Dan mudah-mudahan juga.
Beliau akan membuat.
Sekolah juga di kawasan industri.
Tapi ada ketakutan di masyarakat Kaltara.
Semua masyarakat mendukung. Mendukung. Mendukung.
Sangat mendukung dengan adanya.
Karena dampaknya sangat besar.
Hal-hal apa saja misalnya.
Gunting rambut, tukang cukur saja.
Itu luar biasa penghasilannya sekarang.
Jadi multiplier effect-nya.
Dan IKN ini juga diharapkan multiplier effect-nya lebih baik.
Tahun ke depan ini akan sangat terasa ya.
Perubahan yang drastis ya.
Kita saja sekarang ini sudah terasa.
Apalagi nanti 3 tahun ke depan.
Lima tahun ke depan setelah PLTA selesai.
Semua energi terbarukan ini.
Lapangan kerja yang baru. Iya. Iya.
Terima kasih banyak atas insightnya.
Saya harapkan juga Kaltara sesuai dengan.
Maju, dan sejahtera.
Dan saya tunggu Mbak Desi.
Untuk berkunjung ke Kalimantan Utara.
Kalau saya diundang saya pasti akan.
Ke sana. Luar biasa deh.
Ingin sekali melihat.
Melihat bendungan yang tinggi. Ya, jadi hanya Dengan.
Dengar cerita saja.
Tetapi harus datang ke sana.
Kemudian menikmati seafood.
Kepitingnya dan udang. Tiger prawn.
Pak Zainal, terima kasih banyak.
Dan sukses dalam semua pekerjaannya.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Dan di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.